Sekitar 2.000 umat Hindu dari Desa Adat Peguyangan dan Pasar Bali menggelar upacara
Melasti di Pantai Padanggalak pada Minggu. Kegiatan ini sengaja dilaksanakan lebih
Awal dari desa adat lainnya untuk menghindari kepadatan warga saat upacara melasti.
Berbeda dengan 2 tahun sebelumnya, di mana upacara dilakukan secara terbatas dan hanya
Diikuti oleh tokoh adat dan pemangku saja, pada tahun ini upacara sudah diizinkan diikuti oleh
Masyarakat umum. Bendesa Adat Desa Peguyangan Denpasar menyebut pihaknya hanya mengizinkan
Maksimal 20 orang dari masing-masing pura dari setiap banjar untuk mengiringi proses.
Ini. Namun banyaknya pura di setiap banjar yang ada di satu desa adat di Bali membuat
Jumlah warga yang ikut pun juga banyak. Artinya tidak semua warga desa yang ikut, Pak ya?
Pada hari yang sama, menyambut perayaan Hari Nyepi Tahun Baru Saka ke-1944, umat Hindu.
Di Jepara, Jawa Tengah menggelar upacara melasti di Pantai Bandengan. Upacara melasti berlangsung dengan menerapkan

Yang ketiga yaitu Mecaru, dilaksanakan H-1 Hari Raya Nyepi. Bagi umat Hindu, tradisi melasti merupakan rangkaian upacara sebelum puncak perayaan Hari Raya Nyepi yang akan diperingati pada 3 Maret mendatang.
Umat Hindu mengarak dan membawa pratima atau simbol patung dewa yang disucikan di sumber mata air, seperti pantai ataupun danau.
Tim Liputan CNN Indonesia.